Patung Dewa Perang Cina di Kelenteng Kuan Sing Bio Tuban yang belum mendapatkan izin akhirnya ditutup kain putih.
Penutupan dilakukan atas permintaan pihak kelenteng untuk meredam polemik dan isu SARA.
Penutupan patung Dewa Perang Cina, Kongco Kwan Sing Ti Kun, di halaman belakang Klenteng Kwan Sing Bio, Kabupaten Tuban dilakukan Minggu siang.
Dengan menggunakan alat berat, tim vertikal Badan Penanggulangan Bencana Daerah setempat memasang kain putih berukuran raksasa.
Untuk membungkus patung tertinggi se-Asia Tenggara ini, petugas membutuhkan 40 roll kain yang dijahit menjadi satu menyerupai jubah.
Sementara pemasangan kain penutup sendiri membutuhkan waktu selama hampir 2 hari dengan melibatkan 15 personil terlatih.
Penutupan patung setinggi 30,4 meter ini atas inisiatif dan permintaan pihak lenteng.
Keputusan ini diambil menyusul belum adanya izin pembangunan patung dari pemerintah daerah.
Selain itu juga meredam isu.
Sara yang mulai memanas di media sosial dan rawan ditunggangi pihak tak bertanggung jawab.
Namun penutupan patung yang kini menjadi destinasi wisata baru ini cukup disayangkan pengunjung.
Mereka sudah terlanjur datang jauh-jauh, tapi sesampainya di lokasi tidak bisa menikmati keindahan patung dan berfoto selfie.
Sejak viral di media sosial dan jadi perbincangan netizen, pengunjung patung Dewa Perang Cina ini terus bertambah.
Mereka datang dari berbagai daerah di seluruh penjuru tanah air seperti Jakarta, Kalimantan, hingga Aceh.
Ya eman-eman Mas, harusnya saya bisa selfie foto bareng, sekarang malah ditutup jadi nggak jadi selfie sama foto bareng sama teman-teman.
Belum diketahui sampai kapan penutupan patung Dewa Perang ini akan dilakukan.
Sementara pihak kelenteng sendiri tidak mau memberikan keterangan terkait penutupan ini.
Don Fajar Arianto, Tuban.